Kamu butuh ini.
Buat ngebunuh aku. Kamu butuh ini.
Ayo sekarang tusuk aku. Tusuk aku. Buat
Aku hidup aku udah gak ada.
Gunanya lagi kan? Tusuk! Kalau kamu
Nggak mau ngelakuin. Biar aku sendiri yang ngelakuin. Mira, Mira. Kenapa? Kau masih
Kau? Aku kira kau adalah Awang yang pernah kutemui.
Lawang yang pernah ku kenal. Tapi ternyata kau
Berubah. Kau bukan lagi Awang yang
Aku, Nirlana. Apa pun yang
Kamu minta pasti ayahku akan kasih ke kamu. Apa?
Yang selama ini aku cari. Hanya ini.
Yang bisa menebus semua dosa.
Aku. Selamat tinggal, Lila.
Aku mencintai kau.
aku mencintai hissabi
aku mencintai matahan